Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi mengkritik sanksi pemotongan gaji terhadap pimpinan KPK Lili Pintauli Siregar.
Karena terbukti melakukan pelanggaran etik.
Koalisi Masyarakat Sipil Anti Korupsi menilai semestinya Dewan Pengawas KPK mengusut lebih jauh.
Adanya potensi pidana korupsi dari pelanggaran kode etik tersebut.
Perwakilan Koalisi Sipil Masyarakat Anti Korupsi Kurnia Ramadana menilai.
Tidak cukup kuat dibanding pelanggaran kode etik yang dilakukan.
Kurnia menilai selain pemotongan gaji, Dewan Pengawas KPK seharusnya mendorong.
Agar Lili mengundurkan diri dari jabatannya sebagai pimpinan KPK.
Sebelumnya pimpinan KPK Lili Pintauli Siregar terbukti melakukan dua pelanggaran kode etik.
Yakni berhubungan dengan pihak yang berperkara, yaitu Wali Kota Nonaktif Tanjung Balai M. Syarial.
Dan memanfaatkan jabatan sebagai pimpinan KPK untuk kepentingan pribadinya.
Mestinya putusan.
Dewan Pengawas itu meminta Lili berhenti sebagai pimpinan KPK.
Namun itu tidak cukup bagi kami.
Langkah selanjutnya adalah Dewan Pengawas harus segera berkoordinasi.
Dengan Kedeputian Penindakan KPK untuk menelusuri.
Apakah perbincangan terkait perkara itu diwarnai dengan tindak pidana korupsi juga?